Nanti saat Sobri nikah sama Dede, Bapak mau kan hadir ke KUA?
Bapak pikir-pikir dulu.
Tapi yang pasti, kalau Bapak datang ke KUA, Bapak tidak akan mengantar kamu pulang ke rumah Eros.
Sobri benar-benar berharap Bapak bisa ikut.
Sobri pengen Bapak hadir saat Sobri.
Ah, terima kasih.
Potong juga, kamu makan.
Sebentar, Mak, sebentar, Mak.
Pak, janji ya, Bu Guryola jangan datang lagi ke rumah kita.
Bu Guru Yola nggak papa izinin lagi datang ke rumah kita.
Terima kasih, Pa.
Papa mau ceritain dongeng biar Jennifer bobo.
Mau Papa ceritain dongeng apa?
Kata bu guru, Kabayan berasal dari daerah Sunda, Jawa Barat, Pak.
Pada suatu hari, Kabayan sama Iteung dari Sunda, Jawa Barat.
Jalan menyeberangi sungai.
Itu gimana ini kita mau nyebrang sungai?
Sementara ada buayanya banyak.
Tiba-tiba ada seekor kancil lompat ceklek.
Kang Kabayan, Nyi Iteung bade ka mana?
"Eh, Kancil," kata si Kabayan.
Gimana caranya saya mau nyebrang sungai tapi banyak buayanya buas-buas.
Kasian ini si Iteung.
Tenang atuh Kang Kabayan.
Saya akan bantu nyebrang sungai.
Terus akhirnya dibantuin lah sama si Kancil.
Karena Kancil kan akalnya tuh banyak, pinter.
Dilewatin itu sungainya.
Kang Kabayan sama Nyi Iteung diajak jalan.
Diinjek-injek itu buayanya. Tuk tuk tuk tuk tuk tuk tuk.
sudah mengangkat tangan
Boleh nggak Pak Debbie cerita?
emang debbie mau cerita apa

Debbie sering lihat ada pemulung lewat di sekolah Debbie.
Debbie kasihan, Pa.
Bajunya bolong-bolong, robek-robek.
Papa kasih satu atau dua baju buat dia.
Kan baju papa banyak yang gak kepake.
Baju Papa kan banyak.
Banyak juga yang gak kepake.
Daripada nggak kepake.
Mendingan kasih aja buat pemulung.

Baju papa kan banyak yang bagus-bagus.
Banyak yang keren-keren.
Banyak yang mahal-mahal.
Terus kalau papa kasih ke pemulung itu,
Nanti pemulung itu jadi keren.
Jadi cakep, jadi ganteng kayak papa.
Apa kata orang Ciraos?
Pa, kalau Papa kasih bajunya.
Pasti dia bahagia.
Kalau dia bahagia, dia bakal cerita.

Gini.
Eh, tahu nggak?
Aku dikasih baju loh sama Dadang.
Itu ladang orang terkaya di Ciraos.
Hah? Masa sih?
Kalau nggak percaya tanya aja sama orangnya langsung.
Pasti nanti papa bakalan terkenal.

Papa kasih baju yang paling butut.
Papa kasih baju yang paling jelek.
Papa kasih baju yang paling lama buat pemulung itu.
Ya. Makasih ya, Pa.
Memang tahu papa baik.
Pah, Debbie tidur.

Bobo ya, Nak.
Jennifer melakukan itu semua karena dia sayang sama papanya, Pak Akum.
Tapi justru ini malah tidak baik untuk Jennifer.
Karena Jennifer malah melupakan dirinya.
Jadi tujuan kami memanggil Pak Akum ke sini itu supaya Pak Akum mau membantu untuk menyadarkan Pak Idoy.
Dan menyuruh Pak Idoy untuk berbicara sama Jennifer.
Agar Jennifer itu mau belajar lagi sama Bu Yola.
Insya Allah saya akan bantu, Bu.
insya allah saya akan bantu bu
makasih pak akung
makasih pak akung
Iya.
Oh iya, Pak Akum.
Kabarnya hari Minggu itu akan diadakan kerja bakti di setiap RT ya?
Tidak jadi hari Minggu, Bu?
Jadinya hari Sabtu.
Katanya hari Minggu, Pak.
Soalnya hari Minggu itu untuk pengajian.
Ada lagi, Bu Dokter?
Sudah cukup, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Bu Dokter.

Nanti saat Sobri nikah sama Dede.
Bapak mau kan hadir ke KUA?
Bapak pikir-pikir dulu.
Tapi yang pasti.
Kalau Bapak datang ke KUA.
Bapak tidak akan mengantar kamu pulang ke rumah Eros.
Bapak akan langsung pulang ke Ciraos.
Iya, nggak apa-apa, Pak.
Sobri bener-bener.
Berharap Bapak bisa ikut.
Sobri pengen Bapak hadir.